Penyidik senior Komisi Pemberantasan Korupsi Novel Baswedan membantah kesaksian anggota Komisi 2 DPR dari Hanura Miriam Haryani di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi atas kasus KTP elektronik.
Miriam mengaku mendapatkan intimidasi dari Novel saat dilakukan pemeriksaan oleh KPK.
Novel pun menyatakan tidak gentar jika harus dikonfrontir dengan Miriam.
Selain itu, Novel menyebutkan tidak ada ancaman dari penyidik KPK kepada setiap saksi yang diperiksa.
Ia juga berkeberatan dengan pernyataan Miriam tentang durian.
Ia bahkan berkelakar KPK bukanlah toko buah sehingga tak mungkin ia membawa durian ke KPK.
Pada awal kesaksiannya bagi dua terdakwa kasus KTP elektronik Irman dan Sugiharto, Miriam memutuskan mencabut semua pernyataannya dalam berita acara pemeriksaan.
Anggota Badan Anggaran DPR saat proyek KTP elektronik dimulai itu mengatakan pernyataannya di BAP itu merupakan kebohongan.
Karena adanya tekanan dari para penyidik KPK termasuk Novel.

Diperiksa itu 4 kali, masing-masing yang meriksa berbeda.
Tidak pada posisi untuk jelaskan itu sekarang ya. Terima kasih.